Asep Tajudin, warga Kelurahan Pasanggrahan, Kecamatan Ujung Berung, Kota Bandung ini sebenarnya termasuk yang diprioritaskan dalam vaksinasi COVID-19 tahap 2.
Berusia 61 tahun, Asep masuk kategori rentan terpapar virus corona.
Namun sampai awal pekan ini, Asep yang berprofesi sebagai pedagang mengaku belum tahu banyak tentang vaksinasi COVID.
Menurut Asep, belum ada sosialisasi tentang hal ini baik dari puskesmas setempat ataupun pihak kelurahan.
Ia bahkan tidak tahu bahwa vaksinasi harus dilakukan secara mandiri dan dalam jaringan. Sekarang ini belum ada sama sekali informasi dari pemerintah, Pak. Kebingungan nggak, Pak? Kebingungan, Pak.
Saya udah tua gini, apalagi sekarang mah secara online katanya, apa nggak tahu itu secara gimana, cara daftarnya gimana gitu. Jadi bingung sekali, apalagi Abah udah tua, usianya udah 6.
Siti Fatonah yang berusia 76 tahun, warga Kelurahan Lingkar Selatan, kawasan Lengkong, juga mengatakan belum mendapat sosialisasi mengenai vaksinasi.
Ya nggak tahu tuh.
Sudah tahu belum?
Belum, belum ada pemberitahuan di sini.
tapi kalau misalnya dikasih tahu cara benar benarnya bersedia aja
Dikasih tahu cara penakarannya bersedia. Ya bersedia aja, memang harus tahu kan.
Vaksinasi untuk warga lansia di Kota Bandung telah dimulai pada akhir Februari lalu dan masih terus berlanjut.
Pendaftaran untuk warga lansia bisa dilakukan melalui link bandung.kemkes.go.id.
Setelah mengisi data diri termasuk nomor induk kependudukan, warga harus memilih jenis dan nama fasilitas kesehatan tempat penyuntikan vaksin.
Selain pendaftaran daring, warga lansia
Juga bisa mendaftarkan diri dengan langsung datang ke puskesmas.
Sebetulnya informasi ini sudah disampaikan baik oleh Kemenkes, provinsi maupun Dinkes melalui media sosial maupun surat kepada camat, lurah, RT, RW.
Bahwa lansia itu mendaftar lewat link resmi Kemenkes.
Itu sudah ada disampaikan khusus untuk Bandung.
Ada Bandung.Kemenkes dengan bitlinknya.
Karena tadi katanya banyak yang tidak tahu, kami pun membuka pendaftaran lewat puskesmasnya.
Dibantu RT RW.
Jadi sebetulnya upaya-upaya pun telah kami lakukan.
Jadi kalau masyarakat masih belum mengetahui alur pendaftaran, mangga datang ke puskesmas terdekatnya.
Seperti apa mendaftarnya?
Setelah mendaftarkan diri melalui link resmi Kemenkes atau mendaftar langsung di puskesmas, warga lansia tinggal menunggu dihubungi oleh fasilitas kesehatan.
Ribu warga lansia di Kota Bandung berhak mendapat vaksin COVID-19 pada vaksinasi tahap kedua ini.
Namun sampai 8 Maret 2021 baru 10.000.
Yang sudah disuntik vaksin.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.